Suasana di lapangan yang terletak di lereng Gunung Lawu ini pun terlihat meriah.
Jadi tidak ujuk-ujuk menjadikan wah ini rezeki ini.